Lagi kangen kuliner Pontianak?
Saya meluncur ke kawasan Mangga Besar, Jakarta Barat.
Untuk menyantap menu khas Kota Khatulistiwa Pontianak.
Yakni mie kepiting atau yummy.
Saya lagi beruntung banget dapetin capit yang sebanyak ini.
Dan sebesar ini.
Dijamin lumer di mulut.
Emang yummy banget nih Yummy.
Bayangkan, mie kepiting super yang saya pesan ini.
Dan yang paling spesial,
Ya, capit kepiting jantan yang ekstra besar.
Malah kalau beruntung seperti saya,
Bisa nih dapat telur kepiting yang lumer di mulut.
Bakmi kepiting belum bikin Anda puas?
Langsung lanjut dengan sajian nasi goreng kepiting.
Nah, kalau yang super itu
Dia sangat-sangat besar seperti ini.
Dan satu porsi isinya dua.
Salah satu ciri khas lain mie dari Pontianak ini adalah
Kehadiran sensasi rasa cukanya.
Cuka ini diracik dengan rempah sehingga rasanya semakin gurih.
Tipikal makanan kalau yang khas dari Pontianak itu tuh.
Ada rasa asamnya yang dominan.
Tapi asamnya itu bukan asam yang nggak enak ya.
Tapi tipikal asam segar kalian pakai ini nih.
Kepitingnya juga enak banget.
Walaupun kepiting ini sangat menggiurkan.
Tetapi sebagai penggemar kuliner.
Ada baiknya juga tetap membatasi asupan kepiting.
Rekomendasi dari American Heart Association menyebut bahwa.
Jumlah asupan kolesterol makanan harus dibatasi.
Yakni tidak lebih dari 300 mg dalam satu hari.
Untuk mencegah gangguan kesehatan seperti naiknya kadar kolesterol.
Dan dalam setiap 100 gram daging kepiting,
Terdapat kandungan kolesterol sebanyak 50 sampai 59 mg.
Satu porsi ukuran standar dihargai Rp45.000.
Kalau ingin isian super atau ekstra kepiting jumbo,
Bisa didapat seharga Rp90.000.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.